Jajaran Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan mengungkap kue yang diduga mengandung narkoba dari dua orang mahasiswa.
Selain menjual kue narkoba, kedua pemuda ini juga menjual tembakau yang telah disemprot cairan kimia.
Sehingga saat dihisap pemakaiannya akan merasa efek halusinasi.
Inilah kue narkoba siap edar yang berhasil disita dari dua mahasiswa berinisial DM dan RN.
Keduanya menjual kue narkoba yang diberi nama cookies di lingkungan kampus mereka.
Mereka mengetahui tentang kue narkoba ini dari seorang napi yang telah meninggal di dalam lapas.
Kue tersebut dijual Rp100.000 per buah.
Dalam sehari, mereka bisa memproduksi 1.000 kue.
Untuk menguatkan efek halusinasi, para pelaku memesan zat kimia khusus dari Tiongkok.
Sekeping cookies bisa digigit sampai 10 kali.
Dan sekali gigit, efek halusinasi bisa bertahan selama 1 jam.
Dari Satres Narkoba mendapatkan informasi dari masyarakat.
Guam.
Perdagangan kue bahan pangan yang diedarkan oleh dua orang pemuda.
Dan hasil interogasi bahwa seluruh barang bukti yang ada itu dimodali oleh rekan satu tersangkanya itu.
Efek menggunakan kue ini adalah.
Rasa pusing dan fly. Yang pertama-tama kami.
memperhatikan nabi para pinjama baru ksat deficiency public
Atau sahabat, karena melalui mereka lah hal yang paling mudah untuk menularkan atau bertransaksi yang berbentuk kue seperti ini.
Selain menjual kue narkoba, kedua pelaku juga diketahui menjual tembakau.
Yang juga telah disemprot cairan kimia NM yang juga berasal dari Tiongkok.
Budi Tanjung, Jakarta.